Ibu kenapa sih, Bu? Kalau pergi tuh nggak bilang-bilang sama aku?
Ibu bosan, bosan tinggal di rumah.
Makanya ibu pengen jalan-jalan keluar.
Ibu, ibu kalau misalkan ibu mau pergi, ya tinggal minta tolong.
Tapi jangan sama dia dong, Bu.
Kenapa harus sama dia sih?
Aku cerita gimana?
Yaudah, berarti nanti kalau kamu main ke rumahku, kita bisa sambil baca-baca dong.
Yaudah aku ambil dulu ya.
Taruh dulu ya.
Temen itu selalu berbagi dan bersama-sama terus, ya kan?
Kamu baik banget ya sama aku.
Aku bersyukur bisa temenan sama kamu.
Aku juga seneng banget, Intan, bisa temenan sama kamu.
Kan selama ini di rumah aku gak ada teman.
Tapi sekarang udah ada kamu yang aku anggap kayak saudara aku sendiri.
Itu kayaknya Oma pergi deh.
Dah, kamu sekarang tenang aja, jangan takut.
Iya, Tiara, aku udah tenang kok.
Ayah, kamu mau berenang nggak?
Emang boleh Tiara aku berenang?
Kita berenang bareng ya.
Aduh, ibu ke mana sih?
Tadi kok dicari-cari nggak ada.
Apa dia keluar?
Sudah dibayar, Pak, sama ibu.
Kalau begitu saya pamit dulu ya, Pak ya.

Tidak mau menceraikan Naila.
Pernah menyerah.
Naila harus bercerai dari Ardi.
biar aku yang bawa ibu masuk
Ibu kenapa sih, Bu? Kalau pergi tuh nggak bilang-bilang sama aku?
Ibu bosan, bosan tinggal di rumah.
Makanya ibu pengen jalan-jalan keluar.
Ibu, ibu kalau misalkan ibu mau pergi, ya tinggal minta tolong.
Tapi jangan sama dia dong, Bu.
Kenapa harus sama dia sih?
Ternyata Naila benar-benar marah.
Marah sama aku.
Kalau dia benci aku gimana ya?
Bu, kalau gitu aku pamit ya, Bu.
Naila, kamu sebaiknya gak sekasar itu sama Mirza.
Dia kan banyak membantu keluarga kita.
Bu, Ibu kalau misalkan Ibu mau pergi, kan aku udah bilang.
Tinggal minta tolong sama aku atau nggak sama Tiara.
Jangan sama dia, Bu.
Aku gak mau memberi harapan palsu sama dia.
Nay, seandainya kamu mau membuka hati kamu buat laki-laki lain.
Kamu pasti akan lihat Mirza itu laki-laki yang baik.
Tidak seperti suami kamu itu.
Muncrat. Sama aku juga. Sini deh.
sini deh sini deh
Aku bisa bikin balon yang banyak.
Itu mah dikit.
ini nih mah dikit
Ini banyak.
Mas Ardi kelihatan sedih.
Pasti abis berantem sama mama.
Kalian.
Rambutnya sampai basah gini. Emang tadi kehujanan?
emang tadi hujanan
Sebelum kita main gelembung, kita ngapain?
nanti harus segera pulang ya kan
Kasihan loh mama kamu di rumah.
Nanti aku pasti main ke rumah kamu, Kak.
Yuk, Tante antar kamu pulang ya, sayang.
Oke.
Mau ikut masuk?
Soalnya ini udah mau malam.
Oh ya Tiara.
Kamu janji ya besok ke sini.
Mainan kamu udah aku bawa nih.
Iya, aku pasti ke rumah kamu kok.
Mereka begitu akrab.
Tapi mereka nggak tahu kalau sebenarnya mereka itu kakak dan adik.
Tante itu seneng lihat pertemanan kalian berdua.
Tante jadi jealous nih pengen punya temen kayak Intan.
Intan itu baik banget.
Tiara, kamu juga baik banget.
Sekarang Tiara dan Tante harus pergi duluan ya, sayang.
kamu baik baik ya sayang

kamu sakit sih
Iya.
ketawa letsau rupiah
Oh, ini mah dari Tiara mah. Tadi dia bilang suruh nitipin ini di rumahku.
Katanya nanti kalau dia main ke sini, jadi ada mainan deh.
Ya ampun, Tiara cantik baik banget sama kamu, sayang.
Sini. Apa sih?
Lucu banget bonekanya.
Enggak dong, Ma.
Ada buku dongeng juga, sayang.
Mau bacain buku dongeng gak?
Sini sayang, deketin sini.
Sekarang kita baca kanguru.
Kamu tau gak kanguru? Kanguru yang suka lompat-lompat.
Yang ada anaknya juga.
Iya. Siapa yang gak kenal aku? Aku adalah.